Proyek pembangunan Tol Cisumdawu yang merupakan proyek strategis nasional dikerjakan dalam 6 seksi.
Saat ini, baru seksi 2 sepanjang 17 km dari Rancakalong Sumedang yang pengerjaannya hampir selesai.
Sedangkan seksi 1 sepanjang 12 km dari Cileunyi sampai Rancakalong masih tertunda pengerjaannya.
Seperti yang terjadi di Desa Cileunyi Wetan, Kabupaten Bandung.
Lokasi ini direncanakan sebagai pintu masuk utama Tol Cisumdawu.
Ada 10 rumah di RT 6 RW 5 Desa Cileunyi Wetan ini yang terkena dampak dari pembangunan jalan tol Cisumdawu.
Namun sampai saat ini belum ada pengerjaan karena masih terganjal pembebasan lahan.
Warga menganggap harga tanah yang ditawarkan tidak sesuai.
Sejumlah warga yang rumah dan tanahnya terkena pembangunan tol melakukan class action terkait biaya pembebasan lahan.
Warga mengaku harga yang ditawarkan sebesar 1,4 juta rupiah per meter persegi.
Dari harga pasaran di atas 4 juta rupiah dianggap tidak wajar.
Warga membawa masalah ini ke pengadilan.
Namun, gugatan tersebut ditolak.
Saat ini, warga sedang melakukan kasasi.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.